Beralih ke informasi seputar kontroversi pelarangan buka warung makan di waktu puasa.
Video yang merekam seorang pemilik warung saat dagangannya disita petugas Satpol PP di Serang, Banten menjadi perbincangan di media sosial.
Banyak netizen yang menilai tindakan petugas tidak manusiawi dan berlebihan.
Inilah video yang menjadi viral di media sosial.
Banyak netizen yang menilai razia yang dilakukan petugas Satpol PP Serang, Banten terhadap ibu pemilik warung terlalu berlebihan.
Udah, ibunya sini. Ibunya keluar. Ibunya keluar. Tolong, Pak. Iya, ibunya keluar.
Tolong dia keluar.
Punya keluar. Punya keluar.
Ibu ini udah bertindak salah, udah tahu bulan puasa. Ya udah, nggak bisa.
Razia tersebut dilakukan pada warung yang kedapatan buka saat siang hari.
Pemilik warung dalam video tersebut adalah Saini, warga asli Tegal, Jawa Tengah.
Saat ini Saini yang tinggal di rumah toko kontrakan di kawasan Cikepuh, Serang, tengah sakit.
Wanita berusia 58 tahun ini kaget karena terjaring razia petugas.
Ia mengaku tidak mengetahui adanya larangan membuka warung di siang hari saat bulan Ramadan.
Saini pun buta huruf, sehingga ia tidak bisa membaca pemberitahuan yang ditempel petugas.
Apalagi ia juga baru saja tiba di Serang, menggantikan adiknya yang pulang kampung.
Menurut Saini, saat razia berlangsung tidak banyak makanan yang sudah siap tersaji.
Sebagian makanan masih dimasak karena disiapkan untuk jelang berbuka puasa.
Orang pas beres tempe aja masih di itu apa ya, masih dikenceng.
Tempe masih dikenceng.
Tek matiin, tek angkat.
Sayanya kabur takut sambil nangis.
Sampai saya dibilangin, kamu tuh nggak ngeliat tuh matanya.
Di depan ada ini katanya.
Ada tulisan nggak tahu kata saya.
Namun Saini hanya bisa pasrah.
Ia terpaksa kembali berdagang meski sedang sakit.
Demi meraup rupiah untuk melunas.
ketika dia sudah berusaha dia sudah berusaha
Digunakannya untuk membeli bahan baku makanan yang telah disita petugas saat razia pada 9 Juni lalu.
Adi Mazda, Serang.